Hei, serang dia!
Baiklah, Permana. Jikalau begitu, silahkan duduk.
Permana, ikutin ucapanku untuk membaca dua kalimat syahadat. Apakah kamu bersedia? Baik.
Akhirnya aku menemukanmu, Nyimas Rara Santang. Rohmu akan aku tukar untuk menghidupkan istriku.
Tercinta, Nyimas Pertiwi, kita akan segera berkumpul kembali.
Apa aku tidak salah lihat?
Kenapa wajahnya mirip sekali sama Pertiwi?
Kau bukan Pertiwi. Tidak.
Kau bukan Pertiwi. Kau hanya Nyimas Rara Santang.
Yang rohnya aku butuhkan untuk mengembalikan istriku. Kau bukan Pertiwi.
Berani sekali ya kau melawanku. Kau sudah lupa apa yang kukatakan.
Sekarang akulah ketua perguruan Argaliwung.

Menggantikan ibuku. Jadi kau harus patuh padaku. Apa kau
Maaf, Aden.

Sial, ternyata ada yang memasang tameng perlindungan.
Perlindungan di sekitar Nyimas Rara Santang.
Bukan paman mau melawan Aden.
Tapi apa yang Aden lakukan?
Kiblat Padepokan.
Nyai Guru pasti.
Kecewa dengan apa yang Aden lakukan.
Aku tanya kepadamu, ha? Kau tahu apa tentang ibu?
Kau tidak tahu apa-apa.
Jadi lebih baik kau diam.
Paman mohon, kembalilah ke jalan yang benar.
Dikenal beraliran putih.
Tidak mungkin bekerja sama dengan para penjahat.
Seperti Kidambu Awang.
Tidak peduli. Itu bukan urusanmu. Hah?
Maaf, Aden. Paman terpaksa melawan.
Jika itu yang kalian mau.
Aku akan membuat.
Kelinci bakar untuk Rai Rara Santang.
Setelah makan akan kuobati lukanya.
Semoga Rai tidak benar-benar kehilangan.
Kau
Aku
Aku seperti mendengar orang-orang sedang bertarung.
Aku harus memastikannya.
Kau tak akan mampu mengalahkanku.
Patra Hitma tingkat ketiga tidak akan mempan bagiku.
Inilah hukumanku para pembangkang.
Kau meminta ampun kepadaku?
Sudah tidak ada ampunan lagi.
Untuk para pembangkang seperti kalian.
Dia sudah mengaku salah.
Kenapa harus dibunuh?
Berani-beraninya ikut campur urusanku, hah?
Apakah itu kau?
Aku membawakanmu makanan.
Ada apa, Rai?
Bukankah kau tadi bilang kau?
Kalau aku tidak boleh keluar dari lingkaran perlindungan ini.
Rai Rara Santang.
Aku membuat lingkaran perlindungan ini untuk melindungimu selama aku pergi.
Sekarang aku sudah kembali.
Kakaknya Rara Santang. Orang yang telah membunuh.
Tidak mungkin.
Melakukan hal seperti itu. Kau pasti
Mungkin salah dan aku tidak peduli.
Membalaskan dendamku kepada kakaknya Rara Santang.
Hei, serang dia!
Kalau kau berhasil mengalahkannya.
Aku akan mengajarkan Patra Hitma tingkat ketujuh.
Aku seorang penyair dari neraka.
Izinkan aku membawa kau pergi.
Lagi.
Untuk memadu kasih bersama.
Kau biarkan dia pergi.
Hajar dia!
Baiklah.
Rai Rara Santang?

Rai Rara Santang! Rai Rara Santang! Kami baru bertemu. Aku tidak boleh kehilangannya lagi.
Mata Rai juga sedang buta. Aku harus cepat menemukannya.